Di mana?
Anaknya di
Beginilah proses penangkapan pria berinisial S, warga desa Alue Gadeng Kampung,
Kecamatan Birembayan, Aceh Timur, Aceh, Minggu pagi.
Aparat dibantu warga berhasil menangkap S yang bersembunyi tak jauh dari rumahnya.
S dibekuk karena membunuh seorang anak laki-laki berusia 9 tahun.
S membacok anak berinisial R tersebut karena R membela sang ibu yang hendak diperkosa tersangka.
Usai membunuh korban, tersangka memasukkan jasad korban ke dalam karung untuk dibuang.
Sementara tersangka melancarkan aksi bejatnya memperkosa ibu korban di kebun sawit.
Korban pemerkosaan sempat berteriak meminta pertolongan.
Namun tak terdengar warga lain karena jarak tempat tinggal yang jauh dari permukiman.
Kami dari Polsek Bireuen Raya mendapat laporan dari masyarakat.
Bahwasannya ada salah satu warga pembunuhan dan pemerkosaan.
Kemudian Kapolsek melapor ke Polres, Polres Langsa, kemudian melakukan ke TKP.
Jasad R ditemukan di sungai dengan sejumlah luka.
Jenazah langsung dievakuasi ke RSUD Langsa untuk divisum.
S merupakan residivis yang baru keluar dari Lembaga Pemasyarakatan Tanjung Gusta, Sumatera Utara.
Ia bebas dan menjalani asimilasi setelah 15 tahun dibui.
Ahmad Al-Bastin, Aceh Timur.